Yang kemarin itu salah. Masa dicari cari yang bener aja nggak bisa? Hah? Gimana sih? Pak Ferry. Siapa yang suruh Mas?
Masuk kamu ke ruangan saya. Siapa yang larang saya untuk masuk ke ruangan saya sendiri?
Saya udah catat semua nomornya. Oke, terima kasih banyak ya. Body rock, y'all. Yeah, come on, oh, yeah. 10, 5, 9. Kok nggak bisa dibuka sih?
Perasaan nomornya udah bener. Kamu, Udah.
Bung Maya, stop dulu, tenang, tenang, tenang dulu.
Ada masalah apa?
Barusan.
Arwahnya dia gak tenang.
Buktinya hanya nakutin kita.
Dia muncul dan dia nakutin kita. Udah.
Jangan bikin tambah takut dong.
Jangan usah bikin tambah gemeteran.
Mami lihat sendiri kan tadi.
Hantunya Tasya di mana-mana, Mi.
Aduh, merinding aku.
Gak ada tuh yang namanya hantu di Venus tuh.
Aduh, kalian ini semua nih bikin kepala saya makin mau pecah rasanya. Aduh.
Sekarang gini aja.
Bisa tolong keluar, keluar.
Tta.
Ditatap.
Udah, keluar.
Keluar, keluar.
Keluar, keluar, keluar. Udah duluan. Keluar.
gak usah dong
gak usah dong
repot aja semuanya
Jadi kamu udah berhasil, Fit?
Semua yang Bapak pesan udah beres.
Kalau gitu kamu terus cari informasi.
Begitu kamu dapetin sesuatu, langsung kabarin saya, Fit.
Terima kasih banyak, Fit.
terima kasih pak
Dia tahu semua yang bakal lo lakuin.
Maksud kamu apa sih?
Lo itu licik juga ya.
Bikin Tasya ngelihat kalau lo tuh nggak kepengen balik lagi ke Hotel Venus.
Supaya Tasya aja yang masuk Hotel Venus.
Kayak kucing sama anjing gak pernah akur.
Kapan sih baikannya?
Gue tahu kok.
Lo sengaja ngelakuin semua itu supaya Tasya simpati kan sama lo.
Kamu salah paham, Ran.
Ya pasti, pasti gue salah paham.
Kalau maling ngaku ya penjara penuh.
Buat apa saya harus ngaku untuk hal yang nggak pernah saya lakuin?
Makanya lain kali sebelum kamu nyimpulin sesuatu,
Kamu harus tahu dulu kepastiannya gimana.
Apa pun yang mau lo lakuin, mending lo batalin aja deh.
Kita kan sekarang teman.
Syah, kamu gak usah mikir macam-macam, Syah.
Randi, kita harus bantuin Tristan.
Jadi gini, aku itu ngerasa curiga sama Tristan.
Kayaknya dia ngerencanain sesuatu deh, tapi dia nggak mau aku sampai tahu.
Lu tuh gimana sih?
Ya itu artinya dia nggak butuh bantuan kita.
Terus ngapain kita bantuin dia?
Soalnya aku ngerasa berutang budi sama Tristan, Ran.
Dia udah baik banget nolongin aku.
Jadi sekarang giliran aku yang nolongin dia.
Ya walaupun dia nggak minta.
Dan kamu harus bantuin aku, ya.
Berkas yang kemarin itu salah.
Masa dicari cari yang bener aja nggak bisa?
Hah? Gimana sih?
Siapa yang suruh masuk kamu ke ruangan saya?
Siapa yang larang saya untuk masuk ke ruangan saya sendiri, Fadil?
Kamu kenapa? Kamu kayak ngeliat
Papa.
Pak Tristan udah mati.
Saya masih hidup.
Seperti yang kamu lihat.
Ini kenyataannya, Fer.
Saya datang ke sini.
Untuk ngambil apa yang sudah seharusnya menjadi milik saya.
Bapak sendiri yang sudah tanda tangan.
Dan menyerahkan kekuasaan semuanya kepada saya.
Sekarang saya adalah pemilik Hotel Venus, Pak Iqbal.
Itu nggak mungkin.
Bapak nggak percaya?
Oke, Bapak lihat sendiri ini.
Ini tanda tangan Bapak.
Bapak sendiri tanda tangan di sini.
Dan di sini jelas bahwa Bapak menyerahkan seluruh kekuasaan Hotel Venus ini kepada saya, Pak.
Sekarang saya jadi pemilik yang sah, Pak.
Dan ini dilindungi oleh hukum.
Security, tolong ke ruangan saya sekarang.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Tolong bawa orang ini keluar sekarang juga.
Bawa keluar, cepet.
Pak Ferry suruh kami bawa Pak Tristan keluar.
Ya iyalah, siapa lagi yang disuruh keluar?
Cuma dia doang di ruangan saya, cepat bawa keluar.
Atau berdua saya pecat kalian berdua.
Kalian nggak perlu repot-repot.
Gak usah repot.
Saya akan keluar dari ruangan ini sendiri, Pen.
Untuk mengambil apa yang sudah seharusnya menjadi milik saya, Fer.
Akan selamanya menjadi milik saya, Fer.